Ini kok sepi ya?
Apa mama tidur ya?
Biarkan Nino membantu Rena.
Aduh, tapi Rena dari tadi nangis.
Sedangkan lukanya harus cepat diobati.
Ini tadi saya kasih.
Om Baik bantu obatin ya.
Maunya sama papa dan mama.
Kalau lukanya nggak diobatin.
Nanti lukanya bisa tambah sakit.
Kalau Rena tambah sakit.
nanti kita berdua
Om Baik obatin pelan-pelan ya.
Karena dibujuk sama Panino gini.
Lihat Rena memang dekat sekali dengan Nino.
Aku sangkal di sini.
Masih dikit, Om.
Ini kok sepi ya?
Apa mama tidur ya?
Diketok-ketok dari tadi juga gak ada yang bukain.
Untung bawa kunci cadangan jadi bisa masuk.
ini kok belum bales chat gue sih
Salah.
Padahal kan gue kirim foto hasil USG anaknya.
Gue kasih tau mama aja deh.
Mama pasti senang lihat hasil USG cucunya.
Aku mau kasih tahu sesuatu ke mama.
Kok gak ada jawaban sih?
Pergi ya?
Pergi ke mana?
Mama di mana, Mas, sekarang?
mama pergi ya
Kamu pergi ya?
Iya, Mama lagi pergi.
Mama lagi di rumahnya Aldebaran.
Mama ke sana sendiri?
Mama mau ketemu sama Andin.
Udah dulu ya.
Aku.
Aku
Makasih ya, Uya.
Sama-sama, Mbak Michelle.
Ini aku udah sampai ya.
Oke, langsung masuk aja ya ke Marena ya.
Michi udah datang.
suruh langsung kesini ya
Oh, masih ada di tangan.
Ini Om Baik.
Baik, Tante apa kabar?
Mbak Mici, kita langsung ke kamarnya Reina aja.
Pelan-pelan ya, Om.
Udah kok, ini terakhir ya.
Tolong periksa, cek lukanya.
Ini lukanya udah diobatin kok, sayang.
Tante Michi kasih obat ya buat ngeredain rasa sakitnya.
Pinter. Pinter banget minum air putih, Nak.
Sekarang Rena istirahat ya.
Rena soalnya perlu istirahat.
Oke.
Oma sama Om Baik sama semua nunggu di luar, oke?
Nino, Mirna, Kiki, kita tunggu di luar.
Cepat sembuh ya.
Sekarang Rena istirahat ya.
Angkat kakinya pelan-pelan.
Kenapa sih ada acara harus banget pakai ke sini tuh ngapain gitu loh?
Gue juga kagak ngerti.
Ih, bikin gak enak hati aja dah.